Kedua, migrain dengan aura, yaitu sakit kepala yang disertai dengan adanya kilatan cahaya sekitar 30 menit sebelum sakit kepala menyerang.
Jadi siapa pun sekarang sudah bisa ke Korea tanpa vaksinasi.
Betul, itu sangat menarik untuk ditanyakan.
Baik, kita akan tunggu selain Grand Prix of Indonesia.
Udah ada satu, pengen lagi, pengen lagi.
Iya. Kalau kayak gitu kira-kira rata-rata berapa?
Us, not what divides us. And I say to these people, quite frankly, have a good look at yourself. There is nothing to be got in.
Jadi dari baling-baling, kemudian mangkoknya itu tidak ada indikasi dirusak gitu ya.
Dia merasa dia, ah nih tim gue bagus nih, tim gue udah oke banget nih.
Terbanyak dilaporkan pada anak usia kurang dari 6 tahun ya.
Nah, satu botol kecil bibit F0 ini bisa dihargai sampai Rp500.000.
Dan mungkin nanti bisa dikasih tahu ke anak cucu kita kali ya.
Ayu Ting Ting, Lesti Kejora, waspadalah.
Belajar membatik, juga bisa bernostalgia menyusuri lorong-lorong Kampung Laweyan yang penuh bangunan kuno.